Tidak ada yang tahu kapan pandemi COVID-19 ini akan berakhir.
Sampai Selasa 28 April 2020, jumlah kasus positif COVID-19 di Indonesia telah mencapai
Dengan kasus sembuh berjumlah 1.254 kasus dan kematian mencapai 773 kasus.
Angka tersebut masih akan terus bertambah seiring berbagai upaya pencegahan yang dilakukan.
Baik oleh pemerintah maupun seluruh warga negara Indonesia.
Namun sejumlah pihak telah menghitung perkiraan puncak pandemi COVID-19 di Indonesia juga kemungkinan akhir pandemi.
Ketua Gugus Tugas Percepatan Penanganan COVID-19 Doni Monardo pernah menyampaikan bahwa
Berdasarkan data dari Badan Intelijen Negara, puncak penyebaran virus corona di Indonesia akan terjadi pada bulan Juli 2020.
Menurut data tersebut, peningkatan kasus COVID-19 akan terjadi sejak Maret.
dan pada akhir april dua ribu dua puluh
April diperkirakan mencapai 27 ribu kasus, lalu 95 ribu kasus di akhir Mei, dan 105 ribu kasus di akhir Juni.
Pada bulan Juli 2020 diperkirakan kasus COVID-19 di tanah air mencapai puncak, yaitu 106.000 kasus.
Selain hitungan Badan Intelijen Negara, sejumlah peneliti di Indonesia juga memiliki perhitungan sementara terhadap puncak pandemi.
Ahli statistika Universitas Gadjah Mada menggunakan model probabilistik.
Yang didasarkan pada data nyata per 23 April.
April 2020 memprediksi puncak pandemi di Indonesia akan terjadi pada Mei 2020 dan mencapai akhir pada Juli 2020.
Sementara itu, peneliti Eijkman Institute Profesor Amin Subandrio memastikan.
Indonesia baru akan mencapai puncak pandemi pada akhir Mei dan diharapkan pandemi berakhir 2 bulan setelah puncak.
Perkiraan saya sih tidak setinggi yang diprediksi oleh ada beberapa lembaga yang pernah memprediksi sampai 150.
Mungkin hanya sekitar 20 ribuan plus minus gitu ya.
Hanya tidak sampai 100.
Tetapi sebetulnya yang lebih penting buat kita, kapan puncak itu tercapai dan seberapa tinggi.
Kita perkirakan puncaknya akan tercapai sekitar ya akhir Mei ya.
Jadi masih 3-4 minggu dari sekarang kita masih akan melihat pertumbuhannya.
Dan kalau dari hari ini sampai puncaknya masih 4 minggu, tentu kita bisa prediksi juga turunnya kurang lebih akan seperti bentuk kurva waktu naiknya, kira-kira.
Jadi kalau kita lihat dari
Kasus pertama tanggal 2 Maret sampai bulan Mei ya, sekitar 2 bulan kan ya.
Jadi berarti dari akhir Mei, kalau kita berharap sampai hilang sama sekali, mungkin juga makan waktu sekitar 2 bulan.
Berarti Juni, Juli, akhir Juli barangkali baru selesai semuanya.
Syaratnya satu, tidak terjadi second wave.
Nah, second wave itu yang bisa berbahaya.
Artinya puncaknya bisa udah turun, bisa naik lagi.
Dan second wave itu hanya terjadi kalau kita secara keseluruhan ya.
Bukan, saya tidak menyebutkan ini hanya peran pemerintah, tapi pemerintah dan masyarakat.
Kalau kita tanda petik lengah, artinya tidak menganggap ini sebagai sesuatu yang serius.
Pemerintah sudah sangat serius.
Tapi masyarakat masih ada beberapa yang tidak menganggap ini sebagai satu problem yang besar.
Jadi tidak mengikuti rekomendasi-rekomendasi yang sudah diarahkan.
Nah, itu kejadian seperti itu secara sporadis masih muncul.
Tapi itu bisa menjadi menimbulkan epicenter-epicenter kecil di beberapa tempat.
Selain perhitungan dari berbagai penelitian di dalam negeri, Laboratorium Inovasi Berbasis Data Singapore University of Technology and Design.
Juga punya perhitungan puncak dan akhir pandemi di sejumlah negara, termasuk Indonesia.
Berdasarkan simulasi perhitungan mereka, titik puncak pandemi COVID-19 di Indonesia akan terjadi pada 20 April 2020.
Dengan kasus positif mencapai 350 kasus baru per hari.
Selanjutnya, menurut data tersebut,
Pandemi akan berakhir 99% pada 24 Juni 2020 dan akan 100% berakhir pada 7 September 2020.
Namun publikasi di situs resmi mereka juga memperingatkan bahwa hasil penelitian ini bersifat sementara.
Data ini juga bertujuan untuk riset dan pendidikan, serta sangat mungkin memuat kesalahan.
Setiap perkiraan puncak pandemi COVID-19 memiliki syarat mutlak bahwa pencegahan dilakukan maksimal.

tetapi juga oleh negara dengan penyelenggaraan pandemi covid sembilan belas

Karena tanpa kesadaran dari masyarakat Indonesia untuk melakukan pencegahan pribadi,
Puncak pandemi ini akan sangat sulit diprediksi dan berat diatasi. Yogi Tujuliarto, Indra Setiawan,